Cnn Indonesia Breaking News.
Sebuah ledakan terjadi di depan gereja Oikumene, Loa Janan, Samarinda, Kalimantan Timur. Ledakan terjadi sekitar pukul 10 lewat 15 menit pagi tadi waktu Indonesia Tengah. Ledakan terjadi saat kegiatan ibadah pertama di gereja selesai dan akan bergantian dengan jadwal kedua. Saat kejadian, jemaat gereja yang hadir

Diparkir di depan gereja. Nah, jadi waktu dia bawa adiknya selamat ke dalam, nah di situlah langsung Meletup ini. Dibakar. Meletup ya? Ya. Meletup itu beruntun tuh ya. Ya, dua kali beruntun. Tiga kali. Iya, tiga kali. Beruntun. Tapi yang paling Kuat itu dua kali. Yang paling kuat. Pertama sampai kedua. Itu motor-motor jemaah atau motor Oke, siap. Motor jemaat. Motor jemaat semua. Sementara itu, seorang pria yang diduga sebagai pelaku pelemparan bom molotov di gereja Oikumene, Kecamatan Loa Janan, Samarinda, telah dibawa ke Polsek Samarinda Seberang. Pria berinisial J ditangkap warga sesaat setelah melakukan pelemparan bom molotov.
Pelaku sempat kabur dengan menyeburkan diri ke Sungai Mahakam.
Polisi masih menelusuri jaringan pelaku.
J diketahui baru sekitar 1 tahun tinggal di Samarinda.
Bom molotov yang dilemparkan J mengenai sejumlah anak-anak.
Mereka menderita luka bakar.
Beberapa jam usai ledakan, petugas kepolisian Polresta Samarinda dan Brimob Polda Kalimantan Timur.
Menggerebek sebuah rumah di Kelurahan Harapan.
Baru Samarinda Seberang, Kalimantan Timur.
Rumah ini diduga dikontrak oleh pelaku yang selama ini diketahui sebagai pedagang asongan.
Rumah ini berada sekitar 1 km dari lokasi peledakan.
Demikian CNN Indonesia Breaking News untuk saat ini.
Anda bisa menyimak CNN Indonesia untuk memperbarui informasi Anda.
Mengenai ledakan yang terjadi di Samarinda ini.
Saya Iqbal Kurniadi, terima kasih.